Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan terpilih menjadi Ketua Umum PSSI dalam Kongres Luar Biasa 2 November 2019.
Ia yang disapa ataupun Iriawan yang sering disapa Iwan Bule ini menang mutlak dengan memperoleh 82 suara dari total 85 voters yang mengikuti kongres.
Iriawan terpilih menjadi Ketua Umum PSSI dalam Kongres Luar Biasa Sabtu siang. Sekretaris Lemhannas ini menang mutlak dengan meraih 82 dari 85 suara. Tiga suara yang tak memilih Iwan tercatat tidak sah. Sejatinya ia bersaing dengan 9 kandidat lain.
Namun saat kongres berlangsung hanya tersisa Arif Putra Wicaksono dan Rahim Soekasah. Lantaran
Calon lain mengundurkan diri. Iwan Bule yang turut di
Ibundanya mengaku bersyukur dengan
Ini bukan kemenangan saya, tapi kemenangan insan sepak bola Indonesia. Tentunya semua bertekad untuk memajukan sepak bola yang amat kita cintai ya. Karena Bahwa Sambil jalan, sambil jalan. Sambil jalan, beliau kemarin ketemu dengan Presiden FIFA di Bangkok secara khusus bicara masalah EU.
2021. Jadi ini pekerjaan besar bagi kita semuanya. Nah, itu.
Prosesnya seperti apa, Pak, tadi, Pak? Ya.
ini adalah kepercayaan dari teman teman dari puter dan istana sepak bola semuanya
Insan sepak bola semuanya. Ini yang
Kami harus betul.
Sementara itu Arif dan Rahim Soekasah menyatakan legowo dengan kemenangan lawannya.
Saya menikmati proses kekalahan saya.
Pasti namanya kalah, nggak enak rasanya.
Cuman alhamdulillah saya senang sih bisa stay sampai detik terakhir.
Saya nggak berhasil apa pun, saya bisa menularkan perasaan ini atau kejadian ini ke para supporter.
Kalau kekalahan itu bagian dari permainan.
Kan hanya pemilihan ketua umum PSSI.
Siapa pun yang jadi kita harus hormati.
Dan jangan menuduh ini, menuduh itu. Saya.
Kalau nggak ada bukti jangan ngomong lah. Gitu.
Jadi kita fair lah.
Kita orang olahraga kan.
Punya integritas dan lain-lain gitu.
Kalau di kita aja kita udah ribut, bagaimana?
Di tempat lain.
Ini kan olahraga gitu.
Jadi saya nggak mau keluar.
Saya terus saja.
Saya nggak mundur, saya maju terus.
Ya kalah ya.
Namanya kita bertanding.
Ada kalah, ada menang kan.
Dua orang kan biasa keamanan. Dia hanya menyerahkan surat saja.
Kongres luar biasa ini diwarnai dengan sedikit kericuhan.
Saat sejumlah kandidat merasa tidak puas dengan proses dan pelaksanaan kongres.
Tercatat 8 kandidat ketua umum mundur saat sebelum kongres.
LaNyalla tidak hadir karena menyatakan mundur beberapa hari sebelum Kongres.
Sementara Bernhard Limbong mundur dengan alasan kesibukan pada Sabtu pagi sebelum kongres dimulai.
Sedangkan 6 lainnya walk out dari arena Kongres lantaran kecewa dengan proses dan pelaksanaan Kongres luar biasa ini.
Mardika Utama, Andriawan, Jakarta.
PSSI telah menggelar kongres luar biasa untuk memilih ketua, wakil ketua umum, dan juga anggota komite eksekutif.
Pengamat sepak bola mengatakan kongres dengan agenda pemilihan ketua umum seperti lebaran para pemilik suara.
Lantaran kerap diwarnai bagi-bagi uang.
Benarkah uang berbicara dalam kontestasi ini?
Lengsernya Edy Rahmayadi 20 Januari lalu membuat PSSI tak punya ketua umum.
Tongkat estafet yang diberikan kepada Wakil Ketua Joko Driyono pun tak berjalan lancar.
Joko terjerat pidana hingga harus masuk penjara.
Situasi ini membuat PSSI buru-buru menggelar kongres luar biasa untuk mencari pengurus baru.
Koordinator Save Our Soccer Akmal Marhali mengatakan Kongres Pemilihan Ketua Umum.
Yang dipilih 86 orang pemilik suara ini lekat dengan nuansa politik uang.
Lebih banyak bicara money talk gitu.
Siapa yang ingin jadi ketua umum PSSI, maka mereka harus menyiapkan uang.
Bahkan kalau saya menyebut gitu kan, Kongres PSSI untuk pemilihan ketua umum PSSI itu lebarannya para stakeholder bola gitu.
Pernyataan Akmal bukan tanpa alasan.
Mantan Ketua PSSI periode 2011-2015 Djohar Arifin membenarkan adanya praktik politik uang dalam pemilihan Ketua PSSI.
Ada kongres ini.
Ini ada barangkali oknum-oknum yang memanfaatkan.
Ya, Anda kan perlu dana untuk pemerintah daerah.
Udah bantu kita dong, nanti kita bantu pendanaan Anda.
Ini tidak boleh terjadi.
Istilah saya zaman ada praktek-praktek zaman jahiliyah.
Ada voter-voter, ya tidak bisa kita mungkiri ada voter yang nakal.
Bantu dong, kami ini cuma 6 orang, 7 orang.
Hotel cuma kasih untuk dua orang misalnya kan.
Ini kan termasuk yang diminta-minta.
Tapi tidak semua voter seperti itu. Ya.
Kami mengkonfirmasi sinyalmen ini kepada Komite Pemilihan PSSI.
Adakah langkah khusus untuk mencegah politik uang dalam pemilihan Ketua Umum PSSI?
Kali kan gitu kan, terdengar bunyinya, nyium baunya kan gitu.
Kalau komite pemilihan kan concern ke mekanisme pemilihan.
Sesuai statuta supaya mengalirkan.
Kalau yang itu, kalau di kita itu yang ngecek itu kan nanti komite yang Pak Ahmad Riyad itu ya.
Yang memantau gitu kan.
Tapi kalau putaran uang pasti ada lah, ya kan.
Dalam arti bercandaannya kan gitu kan.
Mereka kan pasti perlu tiket pesawat.
Nanti PSSI akan ganti tiket pesawatnya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Ya, Kongres PSSI telah usai.
Nama Komjen Pol Muhammad Iriawan atau Iwan Bule terpilih sebagai

Arena Kongres.
Umum PSSI. Benarkah demikian atau hanya
Sebuah tuduhan.
Saja. Kita akan coba.
yang sepuluh states
Narasumber yang sudah hadir di
Saya ada Bang Akbar Faisal, calon anggota Exco PSSI.
Bang Akbar, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan sudah ada Pak Refrizal, mantan anggota Exco PSSI.
Pak Refri, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan ada Mas Kesit B. Handoyo, pengamat sepak bola.
Mas Kasih, selamat malam.
Bapak, kita bahas soal dinamika yang terjadi dalam Kongres PSSI kemarin ya.
Tapi agak mengerucut kita bahas soal dugaan atau tuduhan adanya politik uang.
Dalam pemilihan ataupun di Kongres PSSI.
Mungkin saya mau buka dulu dari Mas Kesit dulu deh.
Sebagai pengamat sepak bola, apakah Anda juga melihat hal yang sama?
Bahwa sebetulnya dalam proses kongres ini memang sulit sekali dihindari.
Dalam tubuh PSSI di kongres ini ada politik uang yang bermain di dalamnya?
Iya, saya melihat situasi money politics di lingkungan PSSI itu sekitar tahun 2007.
Ya, ketika eranya Nurdin Halid. Pak Nurdin Halid waktu itu mau maju.
Waktu itu saya juga sudah bertugas di media ya.
Saya coba amati, kejadiannya di Hotel Indonesia waktu itu.
Waktu itu ada Pak Yakob Nuwawea calonnya, ada Pak Sumaryoto, ada Pak Mangindaan ya.
Kemudian juga Pak Nurdin Halid.
Itu saya bukan cuma merasakan ya, tapi saya melihat di situ ada transaksi gitu.
Ada transaksi untuk memenangkan seseorang.
Itu sampai di kamar kamar mandi itu ya.
Itu voters voters itu sampai ya semacam diskusi gitu.
Sudah terima belum gitu kan. Sampai ada amplop juga di situ gitu loh.
tapi sebelum sebelumnya saya tidak pernah melihat
Ketika PSSI itu masih dipimpin oleh para pejabat negara ya.
Sebut saja misalnya ketika Pak Kardono.
Saya mulai mengamati di PSSI itu dari tahun 90.
Pada saat Pak Kardono.
Kemudian berganti menjadi Pak Aswar Anas.
Pak Agum Gumelar ya.
Ini tidak terlihat politik uang di sana.
Karena apa? Dulu kan ada istilah, mungkin Pak Faisal Akbar tahu ya.
Ketua umum PSSI itu seperti di drop dari.
Istana gitu loh.
Jadi ketika ada calon ketua umum PSSI.
Udah dipastikan dia pasti bakal jadi.
Karena rata-rata memang yang jadi itu menteri.
Dan tidak ada.
Tidak terlihat ada money politics di sini.
Tapi ketika di
Ketika terjadi pemilihan secara terbuka.
Waktu itu votersnya banyak.
Lebih dari 300.
Kemudian kan diciutkan.
sampai sekarang delapan puluh enam
Anda bayangkan kalau sekarang.
Suara di PSSI itu votersnya sampai 300.
Kalau misalnya ada politik uang ya.
Harus bagi-bagi uang kepada voters.
Berapa ratus miliar itu ya.
Jadi kalaupun ada politik uang ya.
Saya memang mengamati.
Tapi saya belum bisa membuktikan.
Saya tidak bisa membuktikan.
Dan tidak melihat langsung.
Tapi kalau isu-isu rumor-rumor bahwa.
Di setiap kali kongres PSSI.
Dan selalu terdengar begitu.
Akbar Faisal, apakah itu isu atau
Atau sebuah fakta bahwa memang ada.
Dalam proses Anda kan kemarin.
Kami juga masih mencoba untuk menghubungi.
Salah satu esko PSSI.
Tapi belum bisa terhubung.
Sampai dengan saat ini.
Karena kami juga mengundang.
Untuk berdialog sebetulnya.
Saya ke Bang Akbar Faisal kalau begitu.
Itu sebuah isu.
Atau sebuah fakta, Bang Akbar Faisal?
Ya, mau tanya saya dulu.
Kenapa mau masuk di PSSI? Nah,
Itu dari awal.
Nanti bisa masuk ke situ, Bang.
Saya tidak lagi di DPR.
Saya selalu menghindari untuk.
Kebijakan gitu ya.
Double job gitu ya.
Ini istilah saya ya.
Ada tiga temuan manusia.
Yang mempengaruhi kebudayaan kita.
Yang pertama adalah internet.
Yang kedua handphone.
Saya ini suka bola.
Tidak pernah menyangka.
Bahwa apa yang orang bicarakan.
Perdebatkan di ruang ruang Anda.
Yang luar biasa ini.
Itu benar adanya.
Dan saya mengalami.
Saya dimintai uang.
Selama satu bulan.
Mendaftar sebagai calon exco ini.
Melakukan riset tentang PSSI.
Dan dalam saya punya riset.
Seperti biasanya lah.
Malam ini saya bisa bicara banyak.
Tentang termasuk juga.
Baik yang di PSSI.
Maupun yang ada di liga.
Saya ada angkanya.
Tapi pertanyaan Anda adalah.
Saya katakan ada.
Saya saksi korban.
Jadi ketika Anda mau masuk ke dalam.
Justru Anda menemukan hal hal yang.
Biasanya hanya sekedar isu.
Tadi kalau kata Mas Kesit.
Tapi justru ada yang Anda.
Anda temukan langsung begitu?
Supaya sedikit bisa merekonstruksi ya.
Supaya lebih mudah.
Saya setelah selesai melamar.
Sebagai mendaftar sebagai calon exco.
Beliau ada juga waktu itu.
Ketemu kita kan?
Ini senior saya nih, Rizal.
Sama-sama mantan di DPR.
Maka kemudian saya melakukan.
Mencoba untuk melakukan pendekatan.
Bahwa saya tidak tahu sebenarnya.
Terutama di beberapa daerah.
Yang sepak bolanya tetap saja.
Amburadul tetap saja.
Kan kita lakukan pendekatan gitu ya.
Namanya kita butuh suara nih.
Nah, kan oke.
Termasuk dengan klub.
Tibalah sampai tanggal 1.
Hari apa tuh tanggal 1?
Jumat tanggal 1.
Maka saya berjanji, janjianlah.
Dengan saudara Yunus Nusi.
Saya kan janji pada Anda untuk membuka semuanya.
Kan saya buka sekarang.
Saya hanya akan membuka apa yang saya alami.
Saya tidak akan berbicara tentang yang lain-lain.
Karena yang saya alami itu.
Oke, kita ketemu di.
Sebuah kafe di FX.
Ketemu juga beliau di sana.
Ya kan gitu ya.
Tapi urusannya dengan Anda.
Oke, itu ada.
Saya bisa rekonstruksi di situ.
Masuk dari arah dalam itu.
Saya di situ.
Saya lagi duduk di situ.
Saudara Yunus Nusi.
Yang adalah Ketua Asprop PSSI Kalimantan Timur.
Yang kemudian juga terpilih sebagai.
Kenapa sampai saya mendekati dia?
Karena menurut saya kan ada 12 calon exco.
Kalaupun dia mendukung dirinya.
Nggak apa-apa lah.
Kan kita dapat.
Ini pun juga saya protes.
Bagaimana Anda mengurusin organisasi PSSI?
Yang pemilik suara.
Ini juga menjadi.
Yang akan dipilih.
Di situ.
Onani betul gitu loh. Itu.
Tapi nanti kita bicarakan soal itu.
Maka kemudian saya datang.
Nunggu kemudian datanglah dia.
Kita bicaralah di situ.
Kemudian bergabung beberapa yang lain.
Salah satunya itu.
Bukan salah satunya.
Ada bergabung saudara.
Ketua Asprop Sulawesi Tenggara.
Saya sudah lama katanya dia jadi pengurus itu ya.
Tapi kita tidak pernah mendengar bagaimana PSSI di sana.
Enggak, saya mau buka ini.
Bukan untuk mempermalukan orang.
Kalaupun dia menuntut saya.
Akan saya suka kalau dia tuntut saya.
Jadi dua nama yang tadi Anda sebutkan itu.
Lengkap. Kenapa?
Sepak bola kita sudah terlalu menderita.
Dengan orang-orang yang seperti ini gitu.
Kemudian ada juga dari Gorontalo.
saya gak tahu namanya
Tapi orang ini diam.
Terus muncul lagi seorang yang bernama Bambang Pramukantoro.
Mantan Ketua Asprop Jawa Timur.
Sekarang pemilik PS.
Dia membeli dari mantan bupati sana.
Anggota teman kita di DPR.
Singkat cerita, mulailah di situ.
Saudara Yunus Nusi ini mengatakan kepada saya.
Layaknya untuk terpilih sebagai ketua.
Itu 44 suara.
Jadi paling aman itu butuh.
Tapi supaya aman katanya itu 50.
Saya bersama dengan seorang teman saya.
Mereka duduknya itu saya berhadapan dengan saudara Bambang Pramukantoro.
Dia berdekatan dengan teman saya.
Datang, kemudian saudara Yunus Nusi di situ.
Saya sudah mulai nih arahnya ke mana nih.
Supaya amannya segala macam gitu kan.
Mereka sudah punya jaringannya segala macam katanya.
Saya ke tempatnya beliau.
Ketemu dengan Gusti Randa di sana.
Saya dengan si Randall.
Di sana dia.
Ada Pak Kebetulan nih.
Ada Pak Harbiansyah juga di situ.
Nah, ketika saya tinggalkan itulah kemudian mereka itu berbicara bahwa butuh uang 10 juta untuk setiap suara.
Jadi kalau misalnya 44 suara berarti 440 juta ya?
Kalau 50 berarti 500 juta.
Untuk menjadi seorang exco.
Setelah saya datang ke situ, udah mulai jelas.
Saya keluar, saya diikuti oleh teman saya itu.
Mengatakan begini kondisinya tadi di dalam.
Mereka sudah ngomong sama saya dan besok saya janjian katanya.
Dia janjian antara saudara teman saya ini, saudara Alfi dengan Bambang.
Itu kan karena menurut Bambang, nah nanti dia akan bicara karena ini orangnya ini yang atur nantinya itu Yunus Nusi gitu katanya gitu.
Punya jaringan lah segala macam.
Sampai si dari Sulawesi Tenggara ini juga pergi mengikuti saya di kamar mandi.
Kan pintunya itu berhadapan dengan kamar mandi gitu ya, di Blooming itu ya.
Tahu lah gitu ya.
Itu ternyata tempat teman-teman lain waktu itu banyak orang-orang.
Jadi di situ Anda dimintai uang untuk kemudian menjadi anggota terpilih menjadi anggota exco begitu?
Ya, kira-kira begitulah gitu ya. Saya.
Saya dalam hati saya kurang ajar orang-orang ini.
Ya kan, ini yang begini-beginilah yang menghancurkan sepak bola gitu kan.
Saya kemudian mencoba berkomunikasi dengan Pak Iwan.
Iwan Bule ya, ketua.
Apa pun namanya, saya pengen tahu sampai di mana sih mereka ini.
Alhamdulillah jawabannya Pak Iwan Bule mengatakan gini.
Wih, kok sampai begitu?
Jadi saya menurut saya Pak Iwan Bule ini clear gitu loh.
Clear dalam arti?
Dia tidak mau terlibat yang seperti itu.
Berarti orang-orang ini gitu.
Memang sebelumnya itu saya sudah bilang sama Pak Iwan Bule, ini teman saya nih.
Saya di Komisi 3 dulu kan gitu.
Yang bergerak dengan Anda ini adalah orang-orang yang terlibat masalah ini kan.
banyak nama di situ kan gitu ya
Baik, banyak nama.
Bang Akbar tahan dulu, nanti kita akan bahas lagi.
Termasuk juga saya akan tanya apakah kemudian pernyataan Anda ini bisa dibuktikan atau ada fakta yang.
Kemudian Anda punya untuk kemudian mendukung apa yang tadi Anda katakan.
Saya juga akan tanya nanti ke Pak Refrizal sebagai mantan anggota Exco, seperti apa sebetulnya
Internal PSSI sendiri.
Anda bisa bahas banyak hal soal itu.
Dan kami juga ingin ingatkan bahwa kemudian kami juga sudah berusaha untuk menghubungi.
Yunus Nusi ya, yang kemudian adalah anggota Exco PSSI, tapi belum bisa kami hubungi dan.
Apa yang tadi disampaikan oleh Bang Akbar Faisal adalah kemudian versi dari Bang Akbar.
Faisal. Kami akan terus kembali konfirmasi nantinya dalam diskusi ini.
Kami akan jeda terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News. Saya akan langsung ke Pak Refrizal. Tadi banyak disinggung.
Juga oleh Bang Akbar soal.
Tunggu dulu, nggak mau dengar kelanjutannya.
Nanti ditahan dulu ya, Bang.
Tahan dulu Bang, nanti kita akan.
Pak Refrizal untuk mengkonfirmasi apakah di internal sebetulnya seperti apa? Anda mantan
Internal maksudnya apa?
Jadi PSSI sendiri kemudian dalam proses-proses pemilihan esko, betulkah memang kebetulan ada
Praktek praktek yang tadi disampaikan oleh Bang Akbar Faisal?
Kalau Exco sudah menentu rapatnya tentang bola, Pak.
Nggak mungkin bicara gini.
Begini. Nggak mungkin lah ya.
Kalau esko kita bagaimana program, kan kita namanya juga esko, memutuskan yang harus kita putuskan.
Sodorkan oleh sekjen, kita rapat esko.
Keputusan keputusan itu yang kita ambil.
Program-program apa yang perlu kita putuskan, kita putuskan.
Sehari-harinya begitu kalau kita rapat exco.
Bicarakan di exco.
Itu boleh dikatakan kalau ya ada lebih kepada individual.
Kan bukan atas nama organisasi kan.
Ini orang-orang nih, manusia-manusia.
Tapi meskipun itu kemudian ada di dalam exco sendiri itu bagaimana? Makanya.
Saya ingin berbicara juga ya.
Nah, ketua umum PSSI sudah terpilih.
Wakil ketua umum dua orang sudah terpilih.
Dan 12 esko termasuk saya menggantikan saya sudah terpilih semua.
Bagusnya kita kalau menurut saya itu silahkan jalan ya.
Kalau ada investigasi ini tetap biarkan jalan.
Yang ibaratnya kentut itu tidak bisa dilihat tapi ada baunya, silahkan jalan.
Tapi program PSSI yang jauh lebih penting harus jalan.
Saya ada pesan ke Pak Iwan.
Saya kan kemarin fokus kepada usia muda.
Saya bilang usia muda ini udah mulai kelihatan.
Pemain kita nanti kita hadapin sebentar lagi Piala Dunia tahun 2026.
Ini pemain kita siapa pemainnya?
CS, Supriyadi dan Sultan Ziko ini yang akan jadi pemainnya.
Termasuk nanti untuk Olimpiade tahun 2024.
Dia juga yang akan main.
Mungkin tambah Witan Sulaiman kalau dia bisa gabung nih.
Sampai sekarang nggak ditarik Maufri Husain ini, Witan Sulaiman.
Walaupun umurnya baru 18 ya, Witan Sulaiman.
Saya kira ini anak-anak muda kita berpotensi yang akan datang.
Makanya saya berikan kesempatan bekerja kepada Pak Iwan Bule.
Dan seluruh wakil ketua umum.
Wakil ketua umum dua orang wakil ketua umum, ada 12 esko.
Tapi setahu saya dalam rapat exco nggak mungkin bicara begini.
Kan kita berbagai unsur ya di exco itu.
Tapi kalau dalam proses pemilihan seperti yang kemarin Bang Akbar Faisal Tengah Calon.
Itu kalau pada Kepada calon. calon begitu ya?
Ya, kepada calon.
Saya memantau juga ya.
Termasuk memantau tidak saya langsung.
Ada staff saya.
Tapi saya udah.
Karena di Sumatera Barat itu ada calon empat.
Dia minta gantian.
Ya sudah, saya mundur.
Ya kan, saya menulis. Silakan.
Dia kampanye malah Pak Arief nggak maju lagi.
Malah banyak yang tanya saya, nggak maju lagi, Pak.
Tapi saya nggak ikut lah.
Yang pergaulan kayak apa?
Saya ngomongnya sama yang nggak calon malah.
Sama Gusti Rada.
Sama Gus Randa di Blooming itu saya ke Mas Gus Randa.
Sama Pak Riansah saya ketemunya di situ.
Kongko-kongkonya sama yang tidak nyalon.
Saya nggak ikut hiruk pikuk.
Jadi kalaupun ada yang demikian itu adalah individual-individual maksudnya Pak Refrizal.
Makanya mungkin saya dianggap ustadz mungkin nggak.
Nggak cocok lah.
Gitu gitu ya. Nggak cocok lagi.
Sebelum ke Bang Akbar lagi.
Mas Kesit, apa pendapat Anda soal tadi apa yang disampaikan oleh Bang Akbar Faisal, oleh Pak Refrizal?
Iya, kalau saya kan mengamati bahwa tadi saya bilang ada isu-isu.
Ada rumor. Dan ini sebenarnya setiap kali kongres sejak tahun 2003 ya tadi saya katakan.
Itu selalu muncul isu isu seperti itu.
Gitu ya, selalu muncul.
Kalaupun betul, apa sih sebetulnya yang kemudian membuat praktik ini tetap ada begitu?
Praktek uangnya tetap ada di dalam sepak bola kita.
Ya, kan ada demand.
Ya, ada kebutuhan. Kemudian ada orang yang kemudian mencoba untuk bermain di sana dan menjanjikan sesuatu bahwa bisa gitu loh.
Ini yang kemudian barangkali ya, menurut analisis saya.
Ini yang kemudian membuat para calon calon exco ini yang memang punya uang ya.
Kalau yang nggak punya uang sih saya pikir juga mau ngapain gitu kan.
Karena juga ada dua teman saya yang ikut di pencalonan eksekutif komite kemarin juga nggak bisa apa-apa gitu loh. Ya.
Nggak bisa apa-apa juga karena dia juga mendengar bahwa ah ini berat seperti itu kan.
Bahkan kalau kemarin saya dengar, kalau tadi Pak Akbar bilang 10 juta ya Pak ya.
Saya dengar paling kecil 6 juta katanya.
Ya cuman kan ya bagaimana untuk membuktikannya.
Nah, saya pikir kalau dengan adanya sinyalemen seperti yang disampaikan oleh Pak Akbar, karena Pak Akbar mengalami sendiri.
Saya pikir dibuka aja.
Ini mumpung masih ada Satgas anti mafia bola.
Kenapa gitu loh.
Mumpung ketua umum PSSI-nya sekarang dijabat oleh Komjen Pol Muhammad Iriawan, Pak Iwan Bule.
Saya pikir hal hal seperti ini bisa saja gitu.
Jangan sampai stigma negatif yang selalu muncul.
Setiap kali kongres ini selalu ada.
Selalu ada, kenapa akhirnya kan dampaknya adalah ke organisasi PSSI.
Lalu kemudian PSSI selalu disoroti negatif ya karena di awalnya itu ketika terjadi kongres seperti ini money politik selalu muncul.
Oke, ini kan di kasusnya Bang Akbar Faisal.
Tapi kemudian kita tahu bahwa dalam dinamika pemilihan ketua umum PSSI ada yang kemudian mundur menyatakan bahwa ada aroma politik uang dalam.
Kemudian tidak meninggalkan kongres.
Nah itu bagaimana menurut Anda?
apakah kemudian memang berusaha untuk menangani
Ketua umum pun juga rawan sekali dengan yang namanya politik uang.
Nah, kalau saya melihatnya begini, Mas Renhat.
PSSI ketika akan melakukan kongres, ini kan seperti sebuah negara yang akan membentuk pemerintahan.
Katanya Lebaran begitu.
Yang akan membentuk pemerintahan.
Harus ada presiden, harus ada wakil presiden.
Katakanlah yang menteri-menterinya ini exco.
Kalau presiden dan wakil presidennya ini pasti sudah persiapannya sudah panjang.
Pak Iwan Bule nggak mungkin dia menyiapkan hanya dalam waktu satu bulan.
Misalnya teman-teman calon ketua umum yang lain ya yang maju.
Mereka baru bersatu kan pada saat akan menghadapi Kongres.
Ternyata mereka punya visi misi yang sama.
Idealisme mereka begitu tinggi.
Tapi bagaimana mereka mau mendobrak kekuatan yang sudah disusun sedemikian lama ya.
Terus baru mau fight sekarang.
Mereka juga mendengar bahwa ada isu isu seperti itu.
Mereka mendengar gitu.
Cuman mereka juga bingung mau ke mana.
Mau mereka laporkan ke siapa gitu ya.
Mereka mau bermain dengan siapa?
Akhirnya yang ada yang muncul adalah idealisme itu.
Mereka mencoba bersatu ya.
Makanya kemarin tidak heran 6 calon ketua umum meninggalkan arena sidang, ya, mundur.
Dan kemudian hanya tinggal tiga calon.
Pak Iwan Bule, Pak Rahim Soekasah dan Arief Wicaksono.
Bang Akbar, Anda tadi menyebutkan beberapa nama, termasuk juga berapa jumlahnya.
Artinya Anda tentu harus punya bukti yang kuat untuk bisa menyatakan itu karena Anda sudah sampaikan kepada publik, begitu.
Ya tentu saja saya hitung yang beginian kan.
Kirim kepada Anda foto tadi.
Ya, kita coba lihat ya, apa kemudian di balik foto ini sebetulnya ada cerita apa dari Bang Akbar Faisal.
Saya tunjukin dulu satu.
Baru saya tunjukin yang lain lagi.
ya kami juga ingin katakan
Ini sepak bola ini kita capek melihat bagaimana hanya problem yang muncul.
Ternyata sekarang saya berada di situ meskipun hanya sebulan.
Mulai dari pendaftaran sampai kemarin.
Wah, nggak bisa kita biarkan.
Kita harus menyelamatkan ini sepak bola ini.
Kita nggak bisa memberikan kepada orang-orang yang.
Tidak punya kredibilitas untuk mengelola ini.
Saya mau masuk karena ingin memperbaiki itu.
Tapi kan kemudian saya cuma dapat 5 suara.
Ya sudah, nggak apa-apa.
Tapi kita harus memperbaiki.
tapi lima suara gak lima puluh juta gak
Bisa kita tampilkan seperti apa fotonya tadi? Saya dapat juga dua suara.
Belum ready ternyata Bang Akbar Faisal. Ini, kedua.
Yang kedua ini.
Ini chat antara teman saya yang diminta.
Mungkin mereka ngeri juga langsung minta sama saya gitu ya.
Tapi kemudian itu besoknya mereka ketemu.
apa yang kemudian disampaikan
Saya kan mencoba menawar.
Saya juga pikir juga uangnya dari mana gitu kan.
Kok bisa mengurusin bola yang seperti ini ya.
Besok selesai pemilihan.
Nanti seperti Muldoko katanya.
Nanti seperti Muldoko.
Handoko itu calon ketua umum.
Nanti seperti Muldoko.
Ketua umum bersaing sama Edi Rahmayadi.
Jadi menang Pak Edi Rahmayadi.
Kemudian mereka dibabat lagi kembali.
Oleh mereka-mereka ini kan gitu.
Saya akan bersama dengan teman-teman.
Para supporter yang telah membeli tiket.
Dan orang-orang yang mau mengelola Bali ini dengan baik.
Kita nggak boleh membiarkannya. Ini.
Bukti chatnya ya bang ya.
Ini mungkin kita bisa perlihatkan.
Sekali lagi kami juga kemudian ingin mengatakan bahwa.
Kami juga sudah mengkonfirmasi atau meminta salah satu esko PSSI.
Yunus Nusi untuk bergabung, tapi tidak ada kabar.
Dan ini adalah chat yang mungkin Bang Akbar bisa sambil jelaskan.
Jadi ini chat ini adalah pembicaraan antara.
Jadi kelanjutan dari malamnya itu.
Itu mereka untuk.
Katanya itu untuk eksekusi.
Saya kan bilang nanti saja selesai gitu kan.
Gitu. Ternyata mereka nggak mau.
Nanti seperti Muldoko.
Ini dari siapa dan apa isinya, Bang?
Jadi yang saya bilang tadi, ini kan saya kan bersama dengan teman saya.
Teman saya dengan si Pak Bambang itu.
Ini kan kemudian terbaca ini adalah jaringan.
Saya sudah berbicara dengan teman teman dari kepolisian.
Ya kan, ini sekarang kan mafia bola ini sudah masuk tahapan kedua.
Jadi sampai tanggal 21 Desember tahapan kedua.
Saya sudah melihat itu nama-nama yang ada di situ.
Saya akan meminta kepada teman teman di Komisi 3.
Untuk melanjutkan dan meminta Polri untuk membuka.
Siapa saja yang nama-nama yang sudah ada di kantong Polri.
Yang terlibat pada mafia bola itu.
Saya sudah lihat nama-namanya.
Saya jangan buka di sini karena saya nggak memegangnya.
Tetapi saya buka apa yang saya pegang.
Saya nggak bodoh-bodoh amat tentu.
Bang Akbar Faisal, tapi begini.
Kalau kemudian Anda membuka praktik apa?
Politik uang di pemilihan exco.
Artinya kalau di Exco saja ada, pemilik ketua umum PSSI juga.
Possible ada juga dong yang terpilih saat ini.
Anda jangan bawa saya ke situ karena saya nggak tahu.
Setidaknya bahwa ketika saya mendapatkan permintaan itu.
Saya sudah menghubungi Bang Iwan.
Iwan Bule dia mengatakan jangan.
Nah, artinya apa?
Saya ingin mengatakan bahwa oh ternyata ini tidak sampai pada.
orang yang mengatakan satu paket gitu ya.
Lain cerita kalau saya punya pembuktiannya, saya akan ngomongkan juga di sini.
Bertahun-tahun saya jaga kredibilitas saya.
Tapi ada yang mencoba mengajak saya bermain-main untuk olahraga yang saya suka ini.
Kita break terlebih dahulu, Bang Akbar.
Pak Refrizal dan juga Mas Kesit.
Kita akan bahas lagi nanti usai jeda, kita akan kemudian bahas.
Kalau kemudian ada praktek praktek seperti ini.
Apakah ini sulit untuk dihindari?
Apakah kemudian akhirnya menjadi lumrah?
Dan implikasinya apa secara substansi terhadap bola kita ke depan?
Sepak bola kita.
Kita akan bahas nanti.
Kami akan break.
Kami akan kembali usai jeda berikut ini.
Baik, Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas soal dugaan aroma politik uang dalam Kongres PSSI.
Informasi terakhir kami sempat berhasil menghubungi Yunus Nusi.
Esko PSSI yang sudah terpilih.
Namun kemudian sambungan kami terputus.
Sehingga tidak bisa ikut dalam dialog kami pada malam hari ini.
Sebelum ke Bang Akbar lagi.
Saya ke Mas Kesit dulu.
Sampai kita menunggu Bang Akbar bagaimana kemudian proses foto yang nanti akan kita lihat sama-sama.
Saya akan ke Mas Kesit lagi.
Bagaimana Mas Kesit Anda melihat kemudian kalau praktek praktek ini memang sulit dihindari?
Baik di exco atau mungkin di mana pun ya.
Dalam tubuh PSSI.
Artinya memang bagaimana sepak bola kita ke depan?
Ya, dampaknya tentu akan sangat tidak bagus ya.
Untuk perkembangan sepak bola Indonesia.
Ketika sosok exco yang begitu terhormat ya.
Kemudian dia lolos.
Katakanlah sinyalemen yang tadi disampaikan oleh Pak Akbar Faisal itu benar.
Lolos dengan membayar para voters.
Ini kan situasinya akan menjadi tidak bagus ketika nanti dia harus mengelola sepak bola Indonesia.
Untuk menuju sebuah prestasi yang kita harapkan.
Yang diharapkan oleh masyarakat. Ya.
Bagaimana seorang exco misalnya yang lolos sampai dia bisa menjadi seorang exco.
Dia harus keluar ratusan juta rupiah.
Apakah nanti dia tidak menjadikan organisasi ini sebagai tempat untuk mencari lahan baru?
Mengembalikan uangnya yang pernah dipakai.
Yang akhirnya yang ada di benaknya adalah bagaimana dia secepat mungkin bisa mengembalikan modalnya.
Padahal yang dibutuhkan adalah ide-ide cemerlang.
Ide-ide yang bisa membuat sepak bola Indonesia ini ke depannya bisa lebih maju.
PR di sepak bola Indonesia itu sangat luar biasa.
Kita ini masih mencoba untuk membangun.
Saya selalu mengatakan bahwa cita-cita atau keinginan dari masyarakat sepak bola Indonesia ini.
Termasuk juga pengurus-pengurus PSSI.
Membangun 10 tingkat.
Ibarat gedung gitu ya.
Tapi pondasinya masih sangat rapuh.
Fondasinya hanya bisa untuk membangun dua tingkat.
Bagaimana mungkin kalau fondasi yang begitu rapuh.
Kemudian kita mencoba untuk membangun sebuah angan-angan yang begitu tinggi.
Ini nggak mungkin.
Jadi memang tugas beratnya adalah bagaimana kita mengembalikan ya.
Membangun kembali fondasi sepak bola Indonesia ini.
Harus benar-benar kuat dulu.
Termasuk dalam pengurus-pengurusnya terutama ya.
Karena kan mereka yang pelaksananya.
Yang menggerakkan organisasi kan mereka.
bagaimana pak raffi rizal
Kalau kemudian kita butuh fondasi yang kuat.
Termasuk dari Esko.
Tapi ada praktek praktek seperti ini.
Nah, ini seperti apa?
Yang pertama ya.
Kalau isu ini kan bukan hanya di PSSI ya.
Pemilihan bupati wali kota.
Sampai ke DPRD provinsi.
Tapi kan ini seperti yang saya sampaikan.
Kalau ibarat kentut baunya ada.
Gak pink, nggak kelihatan barangnya.
Artinya sulit dibuktikan, Pak Refli, atau bagaimana?
Kan gitu juga isunya kan gitu.
Siapa yang bilang pilpres kita bebas dari money politik?
Kan nggak ada yang bilang bebas.
Tapi tetap aja tidak bisa kita buktikan.
Ke ranah hukum sulit.
Saya kira kalau ini adalah tugas beratnya Pak Iwan Bule.
Fondasinya ini kuat.
Berarti ini tugas PR.
Di samping kita harus berprestasi.
Kan yang dilihat oleh supporter kita.
penggemar sepak pelatihan
Program nggak begitu mau tahu dia.
Program jungkir balik kita.
Yang penting kita menang.
Makanya saya target sama Pak Iwan.
Minimal kita menang di ASEAN dulu.
Minimal, minimal gitu ya.
Apalagi kalah sama Malaysia.
Itu bergengsi banget.
Padahal dalam waktu dekat kita lawan Malaysia nih.
Di Malaysia ini.
Saya mau diajak teman saya nonton.
Tanggal 15 kita ke Malaysia ya.
Belum tanggal 13, 14 kita udah nyampe di Malaysia.
Nggak apa-apa kita malu nanti kalah.
Ya kita sekalian lihat lah gitu ya.
Kita mantan PSSI ini kita tetap lihat.
Setia gitu lihat PSSI.
Nah, mudah-mudahan PR yang.
Yang begitu berat ini.
Yang digenggam oleh Pak Iwan ini.
Bisa diselesaikan satu persatu.
Sebetulnya periode Pak Iwan ini.
Lebih enak dari periode Pak Edi.
Jauh lebih enak.
Kalau periode Pak Edi.
Sekarang dia surplus 31 miliar.
Termasuk utang-utang udah lunas semua.
Utang terhadap Lanyala.
Pemain-pemain.
Pelatih yang di luar negeri.
Yang menggugat kita di FIFA.
Sampai ke pengadilan.
Terus kita sudah lunas semua.
Kita tinggal jalan, go.
Apalagi kalau kita bisa tenang ngurus ya.
Tidak jadi hiruk pikuk.
Sponsor banyak masuk. Oke.
Sponsor banyak masuk ini.
Kan perlu diawasi.
Termasuk oleh exco.
Exco ini ada pembidangan nanti ya.
Exco itu pasti ketua PSSI semuanya lah.
Ada ketua wanita.
Dari komite usia bunda.
Ada komite pusat.
Ada teknik pengembangan.
Pasti komite keuangan.
Termasuk yang ngontol-ngontol seperti Pak Kabar.
Keuangan-keuangan ini di PSSI.
Ada komitenya sendiri.
Nah, komite tetap disebutnya di PSSI itu. Oke.
Bang Akbar, kita coba lihat kemudian foto yang tadi Anda ingin tampilkan.
Dan nah ini silakan Bang Akbar.
Ini foto dari Anda sendiri atau?
Jadi ini menggunakan HP-nya.
Saudara Sarifudin Labamba.
Itu yang di sebelah kanan saya yang batik itu.
Apa yang kemudian ini dalam
Saya perjelas supaya tidak adu ya.
Yang sebelah kanan sana di depan saya itu yang baju merah kaos itu adalah ketua.
Ketua atau apa ya.
Itu dari Asprop dari Gorontalo.
Nah, yang baju putih yang sebelah paling kanan nomor 2 itu.
Itu teman saya, Saudara Alfi.
Itulah yang diajak bernegosiasi untuk mengkelirkan barang ini gitu kan.
Yang di depan saya itu pas.
Itu.
Yang menunduk itu itulah saudara apa.
Nah, yang di sebelah saya, sebelah pakai jaket putih itu kebetulan teman saya, senior saya, yang kebetulan saja datang situ.
Dia bahkan pulang lebih dulu gitu ya.
Itu Pak Harbiansyah itu.
Nah, ini itu pertemuan itu malam itu.
Jadi kalau dia mengatakan tidak ada, saya mau apa namanya?
Tanggal 1 ini, Pak.
Tanggal 1 malam.
Kita rekonstruksi deh.
Artinya ini sebelum kongres ya?
Makanya saya ulur. Bisa nggak misalnya apa namanya itu kita clearkan selesai kongres saja.
Yang penting dia kan dia menjanjikan tadi kan suara.
Saya melihat memang, saya meskipun baru satu bulan intens.
Mengaduk aduk informasi tentang PSSI memang tampaknya tidak ada niat untuk memperbaiki ini.
Dari sisi aturan juga.
Coba, dialah pemilik. Yang terpilih ini pemilik klub berapa orang?
Jadi dia memilih dirinya sendiri.
Memang ada dalam statuta yang mengatakan bahwa setidaknya berpengalaman 5 tahun mengelola bola.
Tapi kan tidak harus pemilik klub.
Kalau dia sudah masuk nantinya ke dalam sebagai exo katakan.
Yang terjadi adalah dia akan membela klubnya sendiri.
Artinya ada konflik kepentingan lagi di situ.
Yang kedua, yang paling saya tidak paham itu adalah ada orang yang sudah menjadi narapidana.
Saudara Juni Rahman itu saya ada putusannya nih.
Terpidana tahun 2004.
Tetapi kemudian ada rekomendasi dari Komdis yang mengatakan orang-orang yang terhukum itu yang sebelum tahun 2017 itu dianggap tidak ada.
Kok standar ganda dalam nilai seperti ini gitu.
Saudara Yoyo Sukawi juga kan pernah ada masalah dengan sampai mukul wasit kan.
Bagaimana kalau kemudian ternyata kesebelasannya bermasalah lagi?
Apa dia akan pukul lagi wasit?
Orang ini, satu ketua umum, dua wakil, dan 12 exco.
Inilah orang yang hatinya, pikirannya untuk membangun sepak bola yang bermartabat.
Penuh dengan prestasi.
Bukan dengan problem.
Lah kok saya baru masuk sudah digini.
Jadi terakhir Bang Akbar Faisal, setelah ini apa yang kemudian Anda akan lakukan karena Anda merasa sebagai saksi korban begitu ya?
Apa yang kemudian akan dilakukan?
Saya akan meminta kepada Satgas Mafia Bola untuk menyelesaikan.
Ini kan sudah diambil beberapa orang ini.
Bahkan PLT ketumnya.
Jadi ini kelanjutan dari Satgas Mafia Bola ini.
Ini kan tahapan kedua nih.
Akan berakhir tanggal 21 Desember nantinya.
Mereka membentuk, Polri membentuk 13 subsatgas.
Yang sekarang masih bekerja dan mereka punya catatannya kok.
Udahlah kalau begini ternyata ini selesaikan aja.
Kebetulan aja ketua umumnya yang baru, yang saya bisa mengkonfirmasi tidak terlibat kok gitu ya.
Saya nggak tahu yang lain lah.
Dia di apa Pak Iwan juga kan diprotes oleh beberapa orang.
Saya tidak punya bukti untuk itu.
Ya ngapain saya mempermasalahkan itu kan?
Termasuk dengan wakil ketua umumnya.
Ada empat orang saya lihat ini yang saya menurut saya kok nggak ada anunya.
Ketua umum Pak siapa?
Kemudian Pak Cucu, wakil ketua umum.
Bukan, yang mantan Kapolda Pangdam Mulawarman Kalimantan Timur.
Dengan Pak Hasani Abdul Ghani.
Itu yang kelihatannya di luar dari problem ini gitu.
Oke, oke. Itu yang tadi.
Tapi intinya begini.
Singkat saja, singkat saja Bang.
Saya meminta pemerintah.
Saya sudah bicara dengan Pak.
Pak Gatot nih.
Saya sudah sampaikan ini.
Saya akan bicara dengan saudara Zainuddin Amali.
Teman saya yang kebetulan menteri.
Dan saya akan gunakan apa yang komunikasi dengan presiden nggak bisa seperti ini.
Mereka memang kelihatannya tidak mau diganggu.
Jadi ada saling untuk menjaga diri gitu ya.
Istilah saya, jangan sampai kenikmatan ini dinikmati oleh tetangga.
Jadi mereka bentuk apa namanya?
Sebuah, saya nggak bisa menyebutnya apa.
Tapi itu yang saya dapatkan.
Intinya adalah mari selamatkan sepak bola.
Nggak bisa kita berikan orang orang seperti ini untuk mengelola bola.
Kita akan lihat seperti apa kemudian setelah ini.
Tadi Mas Kas katakan bongkar saja sebetulnya.
Mas Kesit ya.
Ada praktek-praktek seperti ini.
Datanya kenapa enggak?
yang jelas itu pak abar faisal karena sudah menyampaikan
Tentu punya pertanggungjawaban sendiri atas apa kemudian yang sudah disampaikan.
Dan kami juga informasikan bahwa terakhir kami juga sempat berhasil menghubungi Exco PSSI.
Yang baru ini Yunus Nusi.
Tadi juga sempat disinggung oleh Bang Akbar Faisal.
Namun kemudian sambungan kami terputus.
Dan tidak bisa kami konfirmasi lagi untuk apa.
Yang sudah kita bahas pada malam hari ini.
Tapi paling tidak kita sudah diskusikan.
Saya minta mereka menuntut saya supaya lebih jelas.
oke baik kita lihat seperti apa pak abar faisal
Terima kasih sudah hadir, Bang Akbar.
Sudah hadir Pak Refrizal.
Terima kasih dan juga Mas Kesit sudah hadir di Prime News malam malam hari ini.
Kami akan segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.